Pemerintah akhirnya memutuskan tetap menerapkan PPKM Mikro dalam rangka menangkal penularan COVID-19.
Namun PPKM Mikro kali ini dilakukan dengan beberapa pengetatan.
Untuk mendalami efektivitas pengetatan PPKM Mikro ini,
Telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Profesor Zubairi Djoerban.
Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia.
Selamat pagi Profesor Zubairi.
Halo, selamat pagi. Suaranya kecil banget, Mbak.
Oh iya, baik Pak. Tapi suara Pak Profesor Zubairi ini jelas ya di studio.
Profesor bisa dijelaskan begitu.
Sebelumnya kan Anda sempat menyarankan ke pemerintah untuk menerapkan lockdown.
Namun ternyata dijawab pemerintah dengan mengeluarkan kebijakan PPKM Mikro dengan pengetatan.
Nah, bagaimana Anda melihat efektivitas ini, Pak?
Iya, protokol mikro yang dipertebal, yang diperketat.
Ya, sementara ini.
Bagaimana jumlah kasus baru per hari.
Bagaimana positivity rate-nya.
Bagaimana keterisian bed di rumah sakit rujukan.
Nah, ini kalau nanti makin hari makin banyak kasusnya.
Kenaikannya lebih lagi.
Ya, kebijakan tersebut harus diganti dengan kebijakan yang
Sebaliknya kalau kemudian turun drastis dengan kebijakan sekarang mikro.
Maka ya mungkin sudah waktunya melonggarkan.
Jadi nggak apa-apa selama monitor dan evaluasi dan perubahan kebijakannya harus.
Cepat, cepat, cepat dengan baik dan benar.
Baik, lalu Profesor Zubairi,
Mengutip data, anak-anak menjadi kelompok usia yang rentan terpapar COVID-19 dengan
Apakah pengetatan PPKM Mikro ini bisa mengerem penularan terutama kepada keluarga?
Oh ya, klaster keluarga makin banyak, jelas sekali.
Beberapa keluarga yang kontak saya untuk nasihat ataupun untuk mencarikan rumah sakit itu.
Ternyata di dalam satu rumah misalnya terisi 5 orang, ya lima-limanya kena.
Tujuh-tujuhnya kena. Kalau dulu kan hanya sebagian.
Jadi memang virus Delta dari India ini memang amat sangat mudah menular.
Jadi ini pesan yang jelas untuk masyarakat bahwa kita memang harus ekstra hati-hati, harus ketat.
Dan kalau berbicara mengenai angka kematian anak begitu ya.
Akibat COVID-19 di Indonesia kan angkanya paling tinggi begitu se-Asia Pasifik.
Ini penyebabnya apa, dok?
Apakah memang karena dari keluarganya itu kurang mengenal gejalanya?
Kemudian terlambat untuk ketika untuk mendapatkan penanganan atau seperti apa?
Maaf, suaranya kecil sekali, Mbak. Pertanyaannya mengenai anak ya?
Iya, kematian anak dok, penyebab paling besar.
Anak memang ada kecenderungan meningkat untuk di Indonesia.
Namun juga di Inggris, di tempat lain juga ada peningkatan kasus anak yang terinfeksi.
Namun yang sakit, yang meninggal amat sangat sedikit dibandingkan dengan yang usia lanjut.
Jadi memang benar anak bisa terinfeksi, anak bisa sakit dan meninggal.
Namun persentasenya lebih rendah, masih jauh lebih rendah.
Baik, lalu Prof, menurut Anda bagaimana pedoman melindungi anggota keluarga di tengah pandemi saat ini?
Bagaimana melindungi keluarga. Jadi begini, pertama prokesnya harus ketat.
Jadi memang kalau bisa sekarang ini paling enggak untuk 2 sampai 4 minggu ke depan.
Kalau nggak ada keperluan mendesak, jangan keluar rumah.
Kalau keluar rumah mau belanja makan atau apa, cukup satu orang saja yang mewakili.
Kemudian kalau misalnya untuk bekerja, saya sarankan sedapat.
Mungkin bekerja dari rumah, kalau nggak bisa bekerja dari rumah.
Ya minta absen saja sakit ataupun ekstra hati-hati kalau mau juga ke luar rumah.
Jadi khusus 2-4 minggu ke depan ini memang krusial sekali.
Karena jelas sekali peningkatan persentase positivity rate mingguan itu meningkat luar biasa.
Jakarta misalnya lebih dari 3 kali.
Itu berarti risiko penularan di mana pun tinggi.
Baik, itu tadi pedoman untuk melindungi anggota keluarga ya dok ya.
Tapi kita juga melihat bahwa kapasitas rumah sakit ini kan juga terbatas begitu, dok.
Dan mereka sebagian dari anggota keluarga juga harus menjalani isolasi mandiri begitu.
Bagaimana dengan kondisi seperti itu, dok?
Benar sekali, rumah sakit penuh.
Jadi sukar sekali mencari tempat tidur kalau ada pasien COVID-19 yang baru yang harus dirawat.
Tapi tips dari beberapa kali di lapangan ini.
Jadi semua orang.
Semua orang yang positif COVID harus ronsen.
Jadi walaupun OTG.
Walaupun gejalanya ringan banget.
Kalau ronsennya ditemukan pneumonia.
Ada radang paru.
Maka risiko untuk menjadi berat itu lumayan.
Jadi kalau ronsen ada pneumonia.
Sebagian besar dari pasien.
Dari keluarga itu.
Kalau ada yang positif.
Selalu inginnya dirawat di rumah.
Tidak mau ke rumah sakit.
Namun kalau ronsennya ada pneumonia.
Kalau harus ronsen.
Tidak bisa tidak.
Wah, aku nggak gejala.
Aku nggak batuk.
Kalau kemudian ada pneumonia.
Baik, lalu Prof.
Dari pantauan Anda,
Dibandingkan dengan varian-varian COVID sebelumnya?
Menularnya juga tidak ringan.
Jadi juga menyebabkan.
Kemungkinan masuk rumah sakit.
Artinya dengan gejala.
Dan makin berat itu lebih tinggi.
Jadi lebih mudah menular.
Lebih berisiko masuk rumah sakit.
Gejalanya bisa lebih banyak.
Kemudian yang ketiga.
Proteksi dari vaksin sedikit berkurang.
Namun tidak usah khawatir.
Cuman.
Efektivitas dari vaksin terhadap.
Varian Delta ini memang berkurang.
Tapi kalau dilihat dari gejalanya.
Tidak lebih berat, dok.
Daripada varian sebelumnya?
Gejalanya tidak lebih berat.
Gejalanya hampir sama.
Cuma kadang-kadang ada lebih banyak sakit kepala.
Ada yang meler.
Ada yang mampet hidungnya.
Tempat tidurnya begitu penuh.
Dan catatannya misalnya kemarin bahkan di beberapa rumah sakit di Jogja.
Oksigen sampai kehabisan.
Ya, alhamdulillah sudah teratasi kemarin malam.
Namun itu berarti bahwa gejalanya.
Apa pun yang ditulis di media.
Kenyataannya lebih banyak yang dirawat.
Kenyataannya sampai oksigen habis.
Jadi bisa dikatakan lebih berat.
Baik, Profesor Zubairi.
Terima kasih atas informasi dan juga waktunya bersama kami di After 10 CNN Indonesia.